Sama jangan ngerem ngedadak juga ya. Iya, saya ngerti. Ntar takut kayak kemarin jatuh lagi. Kakak Pur, tolong antarkan beta pulang. Tumben gak sama cewek.
Nggak nungguin Tati gitu. Kagak, abang kagak mau pulang. Orang balik ngojek lagi udah.
Udah double, Kang. Dijamin gak bakalan jebol. Makasih, Kang. Iya, sama.
Itu brosur usaha rendangnya Bu Nurmala, Pak.
Nanti kalau ada yang beli, Papa bagiin ya.
Kalau yang beli anak-anak SD, kasihin aja.
Ntar suruh kasih orang tuanya.
Kok mama mau disuruh-suruh Bu Nurmala?
Bagi-bagiin brosur.
Tenang aja, Pak, kata Bu Nurmala.
Nanti kalau ada pesanan.
Mau manggil Mama buat bantu-bantu.
Berarti bantuin Bu Nurmala itu.
Bantuin Mama juga.
Ntar papa bagiin ke pelanggan.
Ya udah, Mama pulang dulu ya, Papa Milo.
Udah papa my love.
Nggak beli es dawet dulu.
Bawa motornya jangan ngebut, Kang.
Sama jangan ngerem ngedadak juga ya.
Ntar takut kayak kemarin jatuh lagi.
Kaka Pur, tolong antarkan beta pulang.
Tumben gak sama Cencen.
Saya lagi kerja.
Kalau beta sama dia terus.
Kapur.
Habis kakak Pur yang punya pacar.
Hampir semuanya bisa sih, Bu.
Misalnya lidah kucing.
Putri salju, nastar, kastengel keju, kuping gajah, kurma kering, sagu keju, kue kacang, lain-lain deh.
Mbak Tati bisa bikin semuanya.
Beberapa aja sih.
Biasanya kalau yang susah-susah dibantuin sama emak.
Kapur, terima kasih. Sama-sama.
Jadi ini rumah lu.
Ini bukan beta punya rumah.
Ini cuma kontrakan.
Beta juga sama seperti Kakak Pur.
Mana cuy? Katanya di sini rame.
Harusnya hari ini juga.
Kemarin sama hari ini beda cuy, nggak sama.
Aku ke pangkalan aja lah, cuy.
Ini kan udah, cuy.
Ini gua nitip buat Pur, Tisna, Ojak.
Biar seger buger, Bu.
Emang kenapa kalau muka kusut?
Jadi Bu Ratih mau pesen kue apa aja?
Belum mau pesan sekarang sih.
Jemput Tati sekarang.
Eh, mau ke mana lu?
Makasih ya, Bang.
Nanti kalau udah sampai rumah.
Kasih lihat mama dan papa ya.
Sambil nunggu ada baiknya kamu minum es dawet, cuy.
Biar nggak bete.
Serius kamu, cuy?
Serius Pak bercanda?
Bentar ya aku bikinin.
Jadi dapat pesanan kuenya?
Kalau nggak jadi ngapain lu suruh kemarin, Bu Nur?
Temennya Bu Nur baru nanya-nanya doang.
Pesennya nanti katanya.
John, es dawetnya dua.
Liatin aja mukanya, serius apa enggak.